Sementara itu, kecelakaan maut kembali terjadi di Probolinggo.
Seorang wanita yang tengah hamil 4 bulan tewas terlindas truk setelah motornya diserempet bodi truk.
Sementara itu di Pasuruan, sebuah mobil penumpang umum bertabrakan dengan truk tebu.
Akibatnya, 9 orang pelajar mengalami luka-luka.
Inilah jenazah Ria Rizkrianandri, perempuan 30 tahun yang tewas mengenaskan.
Setelah dilindas truk di Jalan Ahmad Yani Probolinggo pada Senin sore.
Korban yang sedang hamil 4 bulan ini tewas dengan luka parah di bagian kepala.
Akibat terlindas roda belakang truk yang dikemudikan Tatang, warga setempat.
Kecelakaan berawal saat korban dan truk sama-sama melaju dari arah barat.
Kemudian truk yang sedang berusaha menyalip korban ternyata justru menyerempet motor korban.
Akibatnya korban terjatuh dan masuk ke dalam kolong truk.
Tidak pelak, kepala korban terluka parah terlindas roda belakang truk.
Sama dari sananya itu, cuma kesenggol, jatuh gitu. Yang ditobrok sepeda, hancur.
Tidak apa-apa. Oh. Tidak apa-apa. Berarti senggol sebelah kiri.
Beginilah kondisi 9 pelajar SMK Grati di ruang UGD Rumah Sakit Dr. Sudarsono Pasuruan.
Setelah mengalami kecelakaan saat mobil penumpang umum yang mereka tumpangi bertabrakan.
Dengan truk tebu di jalur Pantura, tepatnya di Desa Mangkrengan, Kecamatan Grati, Pasuruan.
Rata-rata kesembilan pelajar kelas 2 dan 3 SMK ini mengalami luka di bagian kaki dan tangan.
Bahkan beberapa korban yang duduk di bangku depan.
Harus mengalami patah kaki akibat tergencet badan MPU.
Sementara sopir Abdul Ghafur kritis dengan luka serius di sekujur tubuhnya.
Kecelakaan berawal saat mobil MPU yang berisi penuh siswa SMA ini.
Melaju kencang dari arah barat menuju timur.
Saat menyalip tiga kendaraan di depannya, sopir tidak tahu jika ada truk tebu melaju dari arah berlawanan.
MPU yang sudah melanggar marka jalan pun langsung bertabrakan dengan truk tebu ini.
Dia kan nyalip kanan, soalnya kan nggak boleh keluar.
Harusnya kan harus ngiri, Pak.
Oh, ini terlalu nganan.
Makan itu marka jalan.
Oh, marka jalan melanggar.
Ya kan harinya di satap itu. Tebu.
Tebu itu, Pak, ya?
Dari hasil olah TKP, diduga penyebab kecelakaan karena sopir MPU ini ugal-ugalan mengendarai mobil MPU-nya.